Bagi pemudik, pulang ke kampung halaman dengan sepeda motor dinilai lebih hemat dan bisa memangkas waktu perjalanan.
Sejumlah pemudik sepeda motor dari arah Jakarta dan sekitarnya mulai nampak melintas di ruas Jalan Pantura, Karawang, Jawa Barat, Selasa pagi.
Para pemudik sengaja mudik lebih awal untuk menghindari kemacetan pada puncak arus mudik.
Perjalanan pagi hari dipilih karena suasana dan cuaca yang masih sejuk.
Pemudik sepeda motor serta kendaraan roda 4 yang berangkat lebih awal menggunakan kapal feri juga nampak memenuhi pelabuhan Jangkar Situbondo Selasa pagi.
Antrean kendaraan didominasi oleh pemudik tujuan Pulau Raas dan Sepudi, Madura.
Bahkan ada yang rela menginap di pelabuhan agar bisa pulang kampung.
Tingginya jumlah pemudik membuat otoritas pelabuhan terus berencana menambah trip kapal untuk mengurai kepadatan di pelabuhan.
Sebanyak 250.
Unit kendaraan roda 2 yang sudah dikemas diberangkatkan secara gratis dari Stasiun Jakarta Gudang, Kampung Bandan, Pademangan, Jakarta Utara, Selasa petang.
Keberangkatan mudik motor gratis ini akan dilakukan setiap hari hingga 20 April.
pemudik yang berangkat berharga sekitar rp tujuh satu ratus sembilan puluh empat
Itu di 7.194. Nah, sedangkan kuota yang disiapkan ini kan 10.440.
Jadi masih ada sekitar 2.500 kuota yang masih tersisa.
Dia untuk seluruh lintasan. Persyaratan.
Para calon pemudik motor gratis yang ingin mendaftar hanya perlu menyertakan surat kendaraan dan identitas diri sebagai tiket penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.